Selamat siang, CNN Indonesia News Report hari ini.
Kami awali dengan informasi jelang pesta adat dan resepsi pernikahan Putri Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Acara pesta adat dan resepsi Kahiyang dan Bobi yang akan digelar mulai 24 November besok di Medan, Sumatera Utara juga akan diawali dengan kirap.
Jika di Solo, kirap dilakukan dengan kereta kuda.
Sementara dalam acara adat di Medan besok, Bobby dan Kahiyang beserta seluruh keluarga inti termasuk Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana akan menaiki andong.
Gladi kirap dilaksanakan Rabu sore dari gedung Medan International Convention Center hingga kediaman Bobby Nasution di Komplek Bukit Hijau Regensi Medan, Sumatera Utara.
Jika di Solo kirap menggunakan kereta kencana,
Dalam geladi kirap di Medan, andong akan digunakan oleh Bobby dan Kahiyang beserta seluruh keluarga inti termasuk Presiden Joko Widodo dan Ibu.
Riana. 15 andong hias digunakan dalam geradi kirab.
Alunan musik Gondang 9 semakin memeriahkan geladi kirap.
Alat musik ini biasa digunakan pada pesta besar adat Mandailing.
Becak motor atau bentor hias juga menjadi sarana angkut para relawan dan keluarga yang tidak ikut naik andong.
Unit bentor rencananya akan memeriahkan kirap pada 26 November.
Arak-arakan kirap akan menempuh perjalanan sejauh 2,6.
Km melewati Jalan Gagak Hitam, Kota Medan.
Ratusan personel keamanan tampak berjaga di sepanjang jalur yang akan dilewati Jokowi beserta keluarga.
Kirap digelar agar masyarakat Medan bisa ikut merasakan kebahagiaan yang dirasakan pengantin baru Bobby dan Kahiyang.
Ruli Kurniawan, Medan.
Hari ini gladi bersih Pesta Adat Kahiyang Ayu Bobi Nasution digelar di Medan, Sumatera Utara.
Untuk mengetahui seperti apa rangkaian acara pesta adat ini,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan.
Ruli, selamat pagi Ruli.
Dan bagaimana mungkin Ruli bisa menceritakan jalannya gladi bersih yang digelar hari ini?
Ya, selamat pagi Yuda.
Dan memang hari ini memang tidak ada agenda atau upacara adat yang akan dilakukan oleh kedua pengantin baru, Kahiyang dan juga Bobi.
Karena memang pada hari ini lebih difokuskan untuk finalisasi persiapan pesta adat dan juga.
Resepsi yang akan dilakukan pada tanggal 24, 25, dan 26 November.
Dan saat ini memang situasi di tenda utama tempat saya berada sekarang adalah akan menjadi pusat aktivitas upacara adat maupun resepsi pada 3 hari ke depan.
Dan memang saat ini yang ada di sini di mana ada ratusan ibu-ibu yang memang nanti mereka ditugasi menjadi among tamu pada acara adat dan juga resepsi di dekat kediaman Bobi.
Di Komplek Bukit Hijau Regensi Medan, Sumatera Utara.
Dan sekarang memang para among tamu sedang didata, sedang dicek karena nanti mereka akan mendapatkan ID atau tanda pengenal khusus.
Dan memang saat ini kita bisa lihat di belakang saya, nampaknya juga sudah ada pelaminan adat yang sudah berdiri sejak 2 hari lalu.
Di mana pelaminan adat ini nantinya akan menjadi tempat diletakkannya gondang sembilan.
Di mana Gondang 9 ini adalah alat musik pukul yang menjadi penanda.
Dilaksanakannya pesta besar atau pesta adat besar atau orang Mandailing mengatakan sebagai Hojang Gadang.
Dan nanti dengan adanya ditebuh atau dipukulnya gondang sambilang ini akan di mana para tamu di sini akan menortor atau menari tortor.
Dan juga sudah berdiri pelaminan adat di sini yang akan menjadi konsentrasi seluruh upacara atau prosesi adat.
Nanti di depan pelaminan adat ini akan ditempatkan bangku-bangku yang akan menjadi tempat duduk para raja-raja di Mandailing.
Dan juga para tetua dan tokoh.
Lalu nanti kita juga melihat di tenda utama ini juga sudah mulai siap.
Sudah mulai terlihat adanya dekorasi pohon seperti itu.
Dan juga sudah ada tempat-tempat ataupun meja untuk meletakkan makanan yang akan disantap oleh para tamu undangan selama 3 hari ke depan.
Dan bocorannya akan ada menu khas dari Mandailing, yaitu akan ada gulai salai.
Yaitu gulai ini adalah ikan lele sungai yang diasap kemudian dimasak dengan gulai.
Nampaknya akan menjadi kuliner yang amat ditunggu-tunggu oleh para tamu undangan yang hadir pada acara upacara maupun resepsi Kahiyang dan juga Bobi.
Dan apabila kita lihat di ujung sana, itu ada tempat pelaminan lagi yang saat ini juga masih dirahasiakan.
Dan nanti pelaminan itu akan digunakan pada saat resepsi tanggal 26 November.
Dan kalau kita lihat dari kejauhan, nampaknya juga akan menjadi pelaminan yang sangat kental unsur ataupun adat dari Mandailing dan juga Tapanuli Selatannya.
Dan memang saat ini kita masih menunggu untuk dilaksanakannya gladi bersih acara adat pada pukul 10 seharusnya rencana dilaksanakan.
Karena pada hari ini memang akan ada 3 gladi bersih yang akan dilaksanakan.
Yang pertama adalah gladi bersih pada upacara adat.
Nanti pada pukul 1 siang rencananya akan ada gladi bersih kirap.
Dan ada pukul 7 malam akan ada gladi bersih acara resepsi.
Ya, Ruli, apakah Ruli juga sudah mendapatkan informasi terkait dengan rombongan keluarga Presiden Joko Widodo?
Apakah saat ini sudah tiba di Medan dan
Apakah akan ada prosesi adat penyambutan mereka?
Ya, memang Yuda, dikabarkan memang Presiden Joko Widodo akan datang ke wilayah Sumatera Utara pada sore hari ini.
Namun belum dipastikan kapan kedatangan beliau.
Namun yang jelas pada tanggal 25 November pada pagi hari akan ada prosesi ataupun upacara adat untuk menyambut keluarga Joko Widodo.
Bersetu dengan Ibu Iriana.
Dan juga keluarga besar yang berada di Solo menuju ke kediaman Bobi.
Di mana nanti Presiden Joko Widodo bersama keluarga akan disambut oleh keluarga besar dari Bobi Nasution.
Dan nanti Presiden dan juga Ibu akan dikalungkan ulos khas Mandailing.
Setelah itu nanti mereka bersama-sama kedua keluarga besar ini akan mengantar kedua mempelai baru ini.
Pengantin baru ini, Bobi dan juga Kahiyang, menuju sebuah wilayah.
Di mana wilayah tersebut akan, di mana keduanya Bobi dan Kahiyang akan memercikan air.
Dan nanti air tersebut akan dilarungkan ke selokan kecil.
Di mana percikan air yang melarung atau hanyut tersebut menandakan bahwa Bobby dan Kahiyang melepaskan masa remaja mereka.
Dan nanti mereka sudah mulai memulai kehidupan yang baru sebagai sepasang suami istri dan diharapkan akan mendapatkan momongan.
Dan memang keluarga Jokowi kita akan baru lihat pada tanggal 25 November bertemu dengan keluarga besar dari Bobi Nasution di sini.
Kegiatan Presiden Jokowi di Medan.
Apakah Ruli sudah mendapatkan informasi?
Apa saja kegiatan selama kurang lebih 3 hari berada di Kota Medan?
Namun yang jelas ketika Presiden datang pada sore hari ini,
Rencananya pada tanggal 24 November memang Presiden belum bertemu dengan keluarga besar Bobi Nasution.
Namun Presiden Joko Widodo akan lebih banyak menjalani atau bertemu dengan pihak dari Pemkot, Pemda maupun Pemprov dari Sumatera Utara.
Untuk melakukan sejumlah hal-hal seremonial seperti itu.
Yaitu beliau Jokowi juga akan menuju ke bandara untuk bisa dikatakan melihat bagaimana situasi bandara tersebut.
Dan nanti juga dikabarkan akan melakukan penanaman pohon di beberapa wilayah di Sumatera Utara.
Itu adalah agenda-agenda yang akan dilakukan Jokowi pada tanggal 24 November ketika tiba di Sumatera Utara.
Kemudian tanggal 25 Novembernya akan full berada di acara bersama dengan keluarga besar Bobi Nasution.
Dan 26-nya akan melaksanakan upacara.
Ngunduh mantu. Dan kira-kira memang dari tanggal 24 lebih fokus untuk masalah kerjaan.
Dan pada tanggal 25-26 akan lebih fokus untuk perayaan ataupun acara besar adat dan juga ngunduh mantu bersama dengan keluarga besar di Medan ini.
Baik, Ruli Kurniawan, terima kasih untuk informasi Anda.
Laporan Ruli langsung dari Medan, Sumatera Utara.
Selamat bertugas kembali, Ruli.